Perempuan ini ada di depan villa kita.
Pasti dia sedang mengintai kita kan?
Dia pasti suruhan adik kamu, Reno.
sekarang kamu masuk
Aduh, sakit, sakit, sakit.
sekarang dia nggak bisa kemana mana
Kita pergi dari sini.
Tante Laura ada di sini.
Pasti dia ke sini bawa berita buruk.
Good boy, kamu sangat pengertian sekali ya.
Tante butuh sekali uang banyak.
Jadi yang paling mungkin adalah cek.
Saya mau minta maaf atas kejadian kemarin.
Alah, aku kan udah bilang itu bukan salah kamu.
Pak, ini ada apa sih?
Terus kenapa
Pakai pakaian pengantin.
Hei Afif, kamu mau kan menikah dengan Bella?
Semua masalah kamu dengan Fanny.
Hari ini akan terselesaikan semua.
Afif, kamu harus sadar.
Apa yang kamu lakukan ini salah.
Salah. Apanya yang salah?
Aku melakukan ini semua demi kamu, Bella.
Reno dan Fanny pantas mendapatkan.
Aku udah kasih kamu pilihan, Reno.
Pilih kakak kamu atau ceraikan Bella.
Aku akan serahkan Bella.
Kamu serahkan kakakku.
Reno, kamu pikir aku orang bodoh?
Kamu ceraikan Bella dan kirim suratnya ke email aku.
Baru aku akan serahkan Fani.
Dan aku akan membawa Bella dari rumah kamu.
beserta dengan anak anak aku
Anak aku.
ini adalah tajam yang pertama
Mau menguji kesabaranku.
Sekarang aku tanya.
Enggak, Reno, bukan aku yang telepon tapi dia.
Bella, jangan lakukan ini.
Kenapa kamu harus bersekongkol sama Afif?
Mama lihat aja.
Apa yang akan aku lakukan sama Mama Sylvia?
Aku akan buat dia berlutut.
Dan bersujud sama aku.
My baby, please deh. Kamu bisa gak sih gak stupid?
Serahkan urusan ini sama Reno.
Biar Reno yang beresin Afif.
Sylvia pasti akan kehilangan semuanya dan dia hanya punya kamu.
Oke, justru saat ini adalah waktu yang tepat untuk mengambil hatinya Reno.
Ya enggak? Kita jual. Kita jual informasi ini sama dia.
Mama bener juga.
Yaudah sekarang gini aja deh, Ma.
Sekarang Mama menemui Reno dan aku akan terus mengawasi Afif di sini. Gimana?
Tahan ya.
Gimana? Kamu udah dapetin Ustadz sama
Aku ingin pernikahan kita ini suci.
Aku ingin bersama kamu selamanya.
Afif, kamu emang beda. Beruntung banget aku milikin kamu.
Yang terjadi sama Afif ini semua gara-gara saya.
Kalau saja dari dulu saya merestui hubungan Afif dan Bella, pasti semuanya tidak akan seperti ini.
Kalau boleh diulang, lebih baik saya merestui mereka berdua.
Tapi ini semua sudah terjadi.
Kasihan Afif, kasihan Bella.
Maaf Pak, ada yang mau ketemu sama Pak Reno.
Ada apa, Tante?
Oke, Reno, to the point saja. Tante punya informasi yang pasti kamu inginkan.
Yaitu informasi tentang keberadaan Afif dan juga kakak kamu.
Ya, kenapa?

Ah, ntar.

oh anak pemerintah
Mobil siapa ya?
Parkir di depan villa.
Sial, ketahuan lagi sama Afif.
Cynthia, buka Cynthia!
Afif, jangan tarik-tarik aku. Au!
Masih berani-berani ya mengikuti aku ya?
Afif, please, kita bisa bicarain ini baik-baik.
Afif, aku tuh ke sini karena aku tuh khawatir sama kamu. Kamu habis telepon siapa? Hah? Afif, Afif, Afif, ya ampun.
Afif, au sakit.
Sakit.
Beritahu aku di mana Afif.
Berapapun yang
Mau.
Aku akan beri.
Kamu sangat pengertian sekali ya.
Tante butuh sekali uang banyak.
Jadi yang paling mungkin adalah cek.
Cek itu mudah dicairkan.
Kamu hutang budi sama tante.
Oke, Tante akan kasih tahu.
Bahwa Afif dan Fani itu.
Mau apa lagi Tante ke sini? Ada urusan apa?
Tolong suruh perempuan ini.
Pergi dari sini.
Kalau kamu masih menginginkan informasi.
Yang tante miliki.
Maaf, Tante. Seharusnya Tante yang pergi dari ruangan ini.
Bella, cepat tinggalkan kami.
Keluar dari ruangan ini.
Reno, aku ini istri kamu. Harusnya Tante Laura yang pergi dari sini, bukan aku.
Karena Tante Laura itu cuma bisa bikin masalah.
Kalau kamu masih menginginkan informasi dari tante,
Suruh dia pergi.
Oke, kalau gitu.
Biar tante yang pergi. Tante.
Kita nggak usah pergi.
Tante boleh bicara.
Sekarang di depan aku.
Bella, tinggalkan ruangan ini.
Kenapa kamu gak mau nurut sama suami kamu?
Tinggalkan.
Sekarang bicara, di mana Afif?
Kamu itu gak pernah belajar dari masa lalu.
Kamu masih suka mencampur urusan orang.
Afif, kamu tuh harus dengerin aku dulu.
Semua yang kamu katakan itu omong kosong.
Aku gak pernah percaya sama kamu, Cynthia.
sekarang masuk afif tolong
Afif.
Perempuan ini ada di depan villa kita.
Pasti dia sedang mengintai kita kan?
Dia pasti suruhan adik kamu, Reno.
Sekarang kamu masuk.
Sekarang dia nggak bisa ke mana-mana.
Aku
Kita pergi dari sini.
Tante Laura ada di sini.
Pasti dia ke sini bawa berita buruk.

Kamu sangat pengertian sekali ya.
Tante butuh sekali uang banyak.
Jadi yang paling mungkin adalah cek.
Tapi pastikan cek itu mudah dicairkan.
Kamu hutang budi sama
Tante.
Dia pasti tahu keberadaan Afif dan Kak Fani saat ini.

ya allah bagaimana ini
Sayang.

Kamu bawa senjata?
Reno, kembali senjata itu.
diam kamu ini bukan urusan kamu
jadi kamu jangan ikut campur
Reno, aku mohon kamu tahan emosi kamu.
Please. Kembalikan senjata itu. Bella, gimana caranya aku nggak emosi?
Ini soal Kak Fani, Bella.
Reno, aku gak biarin kamu pergi.
Dengan emosi seperti ini aku gak akan biarin.
Tolong kembalikan senjata itu, Reno.
Jangan ikut campur.
Lepasin aku.
Please, bisa kan kamu gak ikut campur?
Oke?
Aku benar-benar merindukan sekali.
Reno, Reno, kamu jangan kayak gini, Reno.
Aku gak mau kamu nanti nyesel.
Kamu gak peduli sama sekali sama Kak Fani.
Kamu gak peduli sama aku.
Yang kamu peduli cuma Afif.
iya kak fanny
Reza, aku mohon kamu jangan bertindak bodoh.

Sampai jumpa lagi.